Siapa tahu dia ada perlu.
Meeting nasi padang.
Meeting nasi padang itu apa?
Itu bahasa Inggris, Jang.
Makan nasi padang.
Makan mah eating.
Pas, Pak? Nggak ada. Waduh, saya nggak ada kembalian. Pasti kamu sengaja.
Sengaja gimana maksudnya?
Biar saya nggak minta kembalian.
Kalau 10.000 sama 5.000 ada nggak?
Iya, nggak apa-apa 15.000 juga.
Adanya cuma 10.000.
Kurang atuh segitu mah.
Ke tempat latihan kan cuma sekali naik angkot.
Masa bolak-balik 20.000 nggak cukup?
Masa Aisyah gak jajan?
Lain kali kalau nggak mau rugi.
Siapin uang kembalian.
Baru ngantar penumpang.
Mau gobel dari pagi?
Istirahat dulu atuh sini.
Ke rumah saya.
Saya udah ketemu Sylvia.
Terus gimana, Kang?
Sylvia nggak mau tahu siapa yang bayar.
Uang dia yang 30 juta.
Terus kita harus gimana?
Kita cari Bubun.
Mawar bawa nasi padang kesukaan Mamang.
Terima kasih, Kang.
Kamu bukannya udah janji sama Kang Murad?
Mau nelpon Kang Pipit?
Kenapa nggak langsung menghadap?
Ini baru aja.
Mau langsung menghadap.
Saya pergi dulu, Mang.
Mamang hati-hati di rumah.
Kamu yang hati-hati di jalan.
Baru beli bahan-bahannya.
Selanjutnya gimana? Penjualannya nempel ke.
Harus agak banyak. Nanti promonya bareng.
Sama kicimpring. Nanti di mana ada kicimpring family, di
Rengginang Family. Modalnya cukup? Kalau buat bulan pertama sih cukup, tapi masuk bulan kedua harus.
Ada suntikan modal lagi. Kan dari hasil penjualan sebagian pasti ketahan dulu di toko. Soal investasi.
Sylvia gimana? Uangnya masih belum pulang. Memangnya pergi ke mana? Dipinjam orang. Kalau saya boleh.
Cerita panjang, saya mau cerita soal uang Sylvia itu. Boleh, tapi jangan terlalu panjang.
Firman Sahpitra. Iya, Kang Firman Sahpitra.
Angkat. Siapa tahu dia ada perlu.
Halo? Jang. Iya. Tadi kamu nelpon? Iya. Maaf, tadi nggak saya angkat. Saya lagi meeting. Meeting?
Iya. Meeting apa? Meeting nasi Padang. Meeting nasi Padang itu apa? Itu bahasa Inggris, Jang. Artinya
Makan nasi Padang. Makan mah eating, bukan meeting. Ya gitu.

Manusia memang tempatnya salah. Terus tadi ada apa kamu telepon saya? Ini saya lagi sama Kang Mus. Nanti aja saya telepon lagi. Siap. Saya lanjutin ya, Kang. Ya.
Tadi sampai mana ya?
Belum sampai mana mana.
Tadi pas kamu mau cerita, ada telepon dari Pipit.
Yang minjem uang itu namanya Willy.
Dia anak buahnya Bubun.
Iya, bekas anak buahnya Kang Gobang.
Dia mendadak jadi bos karena yang lain pensiun.
Keluar dari terminal.
Yang pinjam itu sebenarnya Bubun.
Tapi Bubun nggak mau bayar.
Jadi sekarang yang dikejar sama Sylvia, Willy.
Terus Sylvia minta bantuan Kang Darman.
Yang waktu itu bentrok sama Gobang?
Sama yang lain?
Darman sekarang nyuruh anak buahnya buat ngejar Willy.
Kenapa Bubun gak mau tanggung jawab?
Saya kurang tahu.
Kurang tahu atau nggak tahu?
Kurang sama enggak itu beda.
Terus apa maksud kamu cerita soal ini ke saya?
Kalau boleh, Cecep bisa jadi mediator.
Buat nyelesain kusutnya masalah uang Sylvia.
Cecep kenal sama semua.
Kasian Sylvia, partner bisnis kita.
Kita juga butuh uangnya buat bisnis.
kita lagi tunggu hey
siapa benyor soli sengsiak
susan gusta zaten dia
kan certainly coklat hai
bagaimana south park tersebut

l pessimchion fine kan mungkin